kasian kalau gak ketemu satu hari itu gak
True to Self itu.

Satu hari itu ya. Akan terus nemenin kakak, Pak, sampai akhir hayat mungkin. Iya.
Mana yang nenek rasakan sakit, Nek? Yang
Makan. Menurut ilmu psikologi,
Hubungan yang akrab antara kakak dan adik.
Ini bisa membantu tumbuh kembang.
Anak, terutama untuk bisa memiliki.
Empati dalam berinteraksi.
Dan interaksi yang.
Akrab antara kakak dan adik ini bekerja.
Seperti mantra yang menjadi
Penyemangat dalam menjalani hidup.
Kami menemui Pak Nyoman.
Di Karangasem, Bali dan melihat bagaimana
Cinta tulusnya menjaga sang kakak.
Meski tak sempurna.
Matahari masih malu-malu.
Belum menampakkan diri sepenuhnya.
Di atas Desa Ngis, Kecamatan Manggis,
Namun hari sudah dimulai.
Pukul 7 waktu Indonesia Tengah.
Pria berusia setengah abad ini.
Sudah berjalan bolak-balik.
Memikul 9 jerigen penuh.
Berisi tuak aren.
Syukur ini adalah.
Hasil yang terbilang cukup banyak.
Mengingat hujan deras yang terus.
Mengguyur Bali beberapa hari terakhir.
Turun pada pagi hari,
Satu jerigen tuak dihargai Rp20.000.
Namun Nyoman tidak bisa setiap hari mendapat bayaran.
2 sampai 3 hari sekali baru ia menerima uang dari pengepul untuk nira yang ia hasilkan.
Berapapun penghasilan yang didapat harus disyukuri.
Nyoman memanfaatkannya untuk memenuhi kebutuhan makan bersama sang kakak.
Meski telah mendapat bantuan langsung tunai setiap bulan dari pihak desa, Nyoman harus berhemat.
Nyoman Arta adalah bungsu dari delapan bersaudara.
Adapun kakaknya Nengah Tintin, anak nomor 7 yang berusia 3 tahun lebih tua dari Nyoman, adalah penyandang disabilitas mental.
Saat baru berumur 1 minggu, Nengah sempat mengalami kejang hingga diduga mati suri oleh.
Namun, ia berhasil selamat meski tak sempurna.
Nengah tak sekalipun mengecap penanganan medis.
Karena kondisinya, ia tidak bisa bekerja dan hanya berdiam diri di rumah.
Kakak Nyoman dan Nengah yang lain sudah berkeluarga serta tinggal terpisah, sedangkan Nyoman dan Nengah tidak menikah.
Karena hanya tinggal berdua, tanggung jawab Nyoman tak hanya mencari nafkah, tetapi juga sekaligus menyelesaikan pekerjaan rumah tangga.
Setelah menyadap nira pada pagi buta dan menjualnya ke tengkulak, Nyoman harus segera sibuk di dapur karena waktu makan pagi sudah tiba.

meski sederhana paling tidak nyoman bisa selalu bertanggung jawab
Meski sederhana, paling tidak Nyoman bisa.
Selalu menyajikan sepiring nasi dan lauk seadanya untuk Nengah.
Kegiatan makan bersama di beranda rumah bukan sekedar rutinitas.
Bagi Nyoman, inilah kegiatan melepas penat bersama kakak tercinta.
Meski aksara terbatas, Nengah menjadi tempat Nyoman menumpahkan keluh kesah.
Tidak mudah memang menjadi Nyoman yang harus bekerja sambil merawat kakaknya yang berkebutuhan khusus.
Namun tak banyak yang bisa ia lakukan.
Sebenarnya Pak merawat kakak. Nggak normal masalahnya ini. Nggak bisa buatin sendiri.
Nggak pernah ngerasa ini Pak, aduh pengen gantian lah.

Kalau tidak ketemu satu hari itu nggak, saya nggak bisa. Oh gitu, Pak Nyomannya yang ngerasa kurang gitu kalau nggak.
Kesepian di sini. Pernah Pak pergi sehari misalnya di rumah saudara gitu? Pernah, ini kesepian saya.
Paling si pekannya paling pedidi biasanya kan sama ini ngobrol di sini.
Nah, umurnya supaya lanjut dulu.
Kayak saya diajak di sini dulu.
Akan terus nemenin kakak, Pak, sampai akhir hayat mungkin, Pak. Iya. Iya.
Hanya sebentar, Nyoman bisa beristirahat.
Ia harus segera.
Melanjutkan pekerjaan.
Dalam sehari, Nyoman biasanya menyadap nira hingga dua kali, pagi dan sore hari.
Sebelumnya, ia harus menyiapkan lau yang terbuat dari kulit pohon.
Hanya beberapa pohon yang bisa dimanfaatkan untuk membuat lauk.
Di antaranya pohon penghasil kayu pertukangan seperti pohon bayur.
Setelah itu, kulit pohon yang sudah dijemur hingga kering dipukul hingga menjadi lembut dan diikat dengan serabut kelapa.
Lau ini kemudian dimasukkan ke dalam jerigen agar tuak tidak mudah mengental dan busuk.
Rutinitas persiapan menyadap nira bisa dilakukan Nyoman sambil menutup mata.
Ia telah terbiasa.
Karena sudah bekerja sebagai buruh tani lepas sejak masa sekolah.
Keadaan, keterbatasan akses, dan kesempatan membuatnya masih menjalani pekerjaan ini agar bisa makan.
Kenapa, Pak? Bermasalah nggak bisa? Masalah pernah.
masalah pernah jatuh
Kelok itu.
Di sana jatuh di tempat.

Waktu menjelang sore, Nyoman kembali disibukkan oleh rutinitas menyadap nira.
Tak sembarang orang bisa memanjat pohon aren.
Pohon yang paling pendek saja ketinggiannya mencapai 5 meter.
Untuk memanjat dibutuhkan alat bantuan berupa sebatang bambu yang diberi lubang sebagai tangga sederhana.
Pohon nira yang disadap juga memiliki masa tertentu.
Jika semua batangnya telah selesai berbuah dan berbunga, sarinya tak lagi bisa diambil.
Namun, bumi tempat warga Desa Ngis berpijak dianugerahi oleh sang pemilik hidup tanah yang subur.
Mereka, salah satunya Nyoman, selalu dapat mencari rejeki dari semua tumbuhan.
dan juga masuk pohon nira
Hari beranjak semakin sore.
Pekerjaan Nyoman tak kunjung usai.
Tak ada sumber air yang mengalir di sekitar rumah Nyoman.
Nyoman harus berjalan hampir 1 kilometer naik turun bukit.
Demi bisa menimba air di sumur dan mandi.
Serta mencuci pakaian.

Namun hanya Nyoman yang mampu berjalan jauh untuk memenuhi kebutuhan dasarnya.
Kalau kakaknya gimana, Pak?
Oh, numpang di.
Mandi. Khusus Bapak yang.
Ya, khusus saya.
Kalau kakak nggak bisa ya Pak?
Sejauh itu ya Pak?
Jalan tidak kuat itu.
Kakinya kenapa, Pak?
Masalah nggak bisa.
Pernah itu jatuh.
Itu jengkelok itu kakinya.
Karena nggak punya kamar mandi sendiri.
Jatuh di tempat sumur itu.
Jalannya ya di sana jatuh.
Buat kamar mandi ya.
Banyak biayanya karena jauh.
Serba ongkos itu.
Mbak. Ngajang bahan.
Belum ada rezekinya.
Ada rezeki untuk membuat kamar mandi.
Jangankan kamar mandi.
Rumah Nyoman dan Nengah kini berdiri di atas tanah pinjaman milik orang lain.
Atau nyekap dalam bahasa setempat.
tapi pada saat ini
ada beberapa hal yang terjadi
ada beberapa hal yang terjadi
Hah?
Sekilas dinding batu batanya tampak kokoh.
Namun, rumah yang telah ditempati selama 23 tahun itu.
Tentu butuh peremajaan.
Ini kamar-kamar berarti ya Pak?
Kamar-kamar sama ini dapur. Dapur ya.
Nah, kalau yang ini Pak, kita lihat ada pondasi ini. Berarti.
Banyak biayanya, saya buatin yang kecil.
Buat dapur tadinya maunya.
Biayanya sedikit, yang kecil dibuat.
Akhirnya nggak jadilah di sini.
Dibiarin aja, Pak?
Belum ada rezeki.
Kalau seandainya Pak Nyoman punya rezeki.
Ada nggak pengen bangun apa lagi gitu?
Ini dibangun nih.
Dibangun apa?
Kamar mandi atau apa mungkin?
Apa Pak bocor Pak?
Ya, bocor dah semuanya.
Jadi pengen ya Pak.
Lagi ya, meskipun kayaknya udah ada bangunan, pengen direnovasi.
Niat membangun dapur yang lebih layak sebagai sentral pemberi kehidupan pun.
Harus diurungkan karena terhalang biaya.

Nyoman selama ini hanya cukup untuk makan dan membeli keperluan sehari-hari. Namun, Nyoman pantang menyerah. Tidak hanya menyadap nira dan menjual tuak aren, ia juga merawat sapi milik orang lain atau ngadas dalam bahasa Bali.

cuman sama juga
Memberi pakan dan membersihkan kotoran, serta memandikannya 2 minggu sekali menjadi kewajiban Nyoman.
Meski ngadas, Nyoman tidak menerima upah harian.
Hanya jika sapi beranak dan berusia 6 bulan, anak sapi bisa dijual serta keuntungannya dibagi antara pemilik dan Nyoman.
Dalam sekali penjualan itu, Nyoman bisa mendapat 1 sampai 2 juta rupiah.
Akan tetapi jumlah itu belum tentu bisa diterima Nyoman setahun sekali.
Sebab masa bunting sapi saja memakan waktu setahun.
Jarang sekali Nyoman bisa memegang uang sebanyak itu.
Namun, betapapun sulitnya mengumpulkan rupiah, Nyoman terus berjuang demi sang kakak.
Tahun mendampingi kakak dan segala pengorbanan untuk kakak dijalani Nyoman.
Sebagai bakti seorang adik. Pamit. Sebentar lagi pulang sehat-sehat ya. Abah berdua ya. Apa yang dilakukan oleh Pak Nyoman untuk kakaknya adalah salah satu contoh nyata bahwa perbuatan baik itu tidak perlu menunggu aksi yang besar, tetapi bisa dimulai dengan hal
Yang sederhana. Salah satunya adalah dengan pengorbanan yang tulus untuk anggota keluarga.
Seperti kisah selanjutnya yang juga bercerita tentang kebaikan lain dan bisa menjadi pelajaran berharga untuk kita.
Pamit ya.
Lahir dari rahim ibu yang sama membuat ikatan antara kakak dan adik menjadi begitu kuat.
Dan bahkan bisa saling menopang satu sama lain hingga hari tua, meski dalam kesederhanaan.
Seperti kisah yang dirangkum oleh rekan kami.
Maunah dan juga Mang Etet di Palembang beberapa waktu yang lalu.
Berkat kebaikan hati dan juga semangat gotong royong dari pemerintah dan juga Anda para sahabat baik,
Mereka bisa menjalani hidup dan juga menghabiskan hari tua dengan lebih layak.
Hujan tak mengenal waktu mengguyur bumi Sriwijaya.
Musim seperti ini menjadi lebih menyulitkan bagi kakak adik Maunah dan Mang Etep.
Jalan berlumpur di depan rumah mereka di Selincah Kalidon biasanya akan menjadi licin ketika dilalui.
Apalagi tempat berteduh mereka terlalu mewah jika disebut rumah.
Hanya sebuah gubuk berukuran 3 x.

Gubuk berdinding kayu itu pun bukan hak milik Maunah dan Mang Etet.
Bukan hanya tempat tinggal, keberadaan kamar mandi ataupun air dan makanan juga jauh dari kata layak.
Kolam besar inilah yang disebut Maunah dan Mang Etet sebagai tempat mandi.
Bukan bilik, hanya semak dan pohon.
Ya inilah kehidupan mereka sehari-hari.
Mauna, tapi nanti mau nggak punya rumah yang ada kamar mandinya sendiri, yang airnya bersih gitu?
Nanti siapa tahu nanti ada yang mau bantu terus bikinin Maonah sama Mang Etet rumah yang bagus.
Yang ada kamar mandinya sendiri mau?
Belum lagi dapur bagi kakak adik ini adalah sebuah tungku tanpa sekat dan atap.
Di sinilah lauk sederhana dimasak demi menyambung hidup.
Ya hujan terus di sini kan.
Ini kompornya, berarti masak air, masak nasi, masak goreng ikan di sini.
Ya udahlah ya.
Ya memang begini adanya ya.
Bagi Maunah dan Mang Etet, bisa makan sekali dalam sehari saja terasa seperti anugerah yang harus disyukuri.
Sehari hari, Mang Etet bekerja sebagai buruh bangunan.
Namun penghasilannya serba tak pasti, bergantung pada panggilan.
Meski begitu, tak ada istilah mengemis dalam kamus hidup mereka.
Selagi kaki masih bisa melangkah, mereka akan berusaha keras mengumpulkan rupiah demi rupiah untuk bertahan hidup.

mereka juga menghubungi rumah mereka dengan berbahaya
Ya Allah.

Memang di sini.
Beruntunglah ada satu keluarga yang menghibahkan sepetak tanah bagi.
untunglah ada satu keluarga yang menghibahkan se main kolayih dan saling pengguna pensil brasileyoutourism
Luasnya lumayan,

Bukan rumah besar dan megah yang mereka dambakan.
Memiliki rumah kecil yang sederhana sudah lebih dari cukup.
Bagi orang tulus seperti Maunah dan Mang Etet, kebaikan.

Tetangga sekitar selalu memperhatikan.
Dengan memberi bantuan sembako.
Kisah hidup dua bersaudara ini pun turut.
Menggerakkan hati pemerintah.
Awal tahun lalu.
Kepala Polda Sumatera Selatan.
Irjen Tony dan Presiden Joko Widodo.
Menemui Maunah secara spontan.
Sebagai bentuk kepedulian.
Selain memberi santunan,
Dalam pertemuan itu, Presiden berjanji.
Akan membangunkan rumah yang layak.
Bagi Maunah dan Mang Etet.
Dalam kurun waktu sekitar satu bulan.
Rumah baru bagi Maunah dan Mang Etet.
Telah kokoh berdiri.
Rumah hadiah dari pemimpin.
Tak pernah ada dalam benak kakak adik ini.
Memiliki rumah layak.
Bahkan pemberian langsung dari presiden.
Berkat bantuan sahabat baik pula,
Donasi di platform Berbuat Baik telah terkumpul.
Impian, meski sekedar memiliki rumah.
Pada penghujung usia bahkan tak berani diucapkan.
Maunah dan Mang Etet.
Menjalani hari-hari dengan ikhlas.
Selalu hadir untuk saling menemani.
Satu sama lain sebagai keluarga.
Namun justru ketulusan itulah yang berbuah manis.
Kisah kakak adik yang saling menguatkan ini.
Bisa menjadi pengingat.
Mungkin masih banyak Maunah dan Mang Etet.
Di sekitar kita yang membutuhkan dukungan.
Dan perbuatan baik kita.

jangan lupa like share dan subscribe